Berita pilihan berikutnya, Saudara, mercon meledak di rumah.
Satu orang meninggal dan dua lainnya kritis akibat ledakan mercon di Desa Sembilangan,
Kecamatan Socah, Bangkalan, Jawa Timur pada Jumat petang.
Besarnya ledakan juga membuat rumah korban hancur.
Rumah Syamsul Arifin di Desa Sembilangan, Kecamatan Socah, Bangkalan, Jawa Timur rata dengan tanah.
Akibat ledakan keras yang berasal dari petasan.
Ledakan ini membuat warga sekitar panik dan berhamburan keluar rumah.
Dalam ledakan ini, Syamsul Arifin meninggal di TKP.
Sedangkan dua orang lainnya dalam kondisi kritis di RSUD Bangkalan.
Kedua korban kritis mengalami luka bakar lebih dari 50%.
Petugas menuturkan, korban sedang membuat ratusan petasan.
Yang menurut rencana akan digunakan untuk pesta pernikahan kakaknya.
Tim Gegana Polda Jatim diterjunkan ke lokasi untuk mencari penyebab meledaknya petasan ini.
Mengakibatkan satu orang meninggal dunia.
Duanya masih dirawat di Rumah Sakit RSUD Bangkalan.
Serpihan-serpihan ya, kayak gulungan-gulungan kertas yang sebagai pembungkus mercon atau petasan tersebut.
Dan itu merakit atau membeli?
Sambil menunggu informasi dari korban.
Kan kita juga turut belasungkawa kepada yang korban ini.
Tim Gegana Brimob Polda Jatim juga diterjunkan untuk melakukan sterilisasi di lokasi kejadian.
Hal ini untuk memastikan lokasi sudah aman dari bahan peledak.
Proses sterilisasi dilakukan selama 2 jam.
Petugas menemukan 5 selongsong petasan yang belum diisi bahan peledak.
Kompas TV, Bangkalan, Jawa Timur.